Sejumlah tokoh dan inohong Jawa Barat menganugerahi gelar warga kehormatan masyarakat Sunda.
Kepada calon presiden yang diusung PDI Perjuangan Ganjar Pranowo.
Menurut salah satu tokoh Sunda, Nuri Ispanji Firman,
Ganjar memiliki karakteristik Sunda, yakni sederhana, bersahaja, dan dekat dengan masyarakat.
Haru sih saya ya mendapatkan sambutan luar biasa ini.
Dan saya semakin yakin bahwa keindonesiaan kita itu bisa kita rawat ketika kemudian pendekatan budaya mengutama.
Dan kemudian kita bisa saling bertukar pikiran tanpa rasa marah begitu ya.
Terus kemudian kita berbeda makin kaya dan saling menghormati.
Dalam kesempatan tersebut, Ganjar dipanggil dengan sebutan Akang Ganjar oleh Acel Bimbo, Taufik Ujo, dan Budi Dalton.
Ganjar juga sempat.
Bermain angklung bersama mereka.